Pasti dong, Doi. Makanya tambah berat. Ini namanya nih.
Tuh. Iya, Kompak. Kok nggak disuguhin minum, A? Eh, nggak usah sih. Kita udah terbiasa. Terbiasa nggak disuguhin apa-apa sama aku.
Nanti juga mau pulang ini mah. Kita? Kita siapa? Kamu aja kalau mau pulang sana. Saya mah masih mau di sini. Awas yang ngikutin. Pulang ke mana, Kang Dadang? Sini Sini dong. Cek. Ya pulang ke rumah.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uli, masuk. Cek. Eh, duduk dulu ya. Kita mau masukin jemuran sebentar. Iya, Cek. Duduk dulu. Ada apa, Uli? Kalau boleh, Uli teh mau pinjam uang, Cek.
Buat beli motor, Cek.
Kalau beli motor kredit Uli kayaknya nggak bisa.
Cicilannya terlalu besar per bulan.
Uli mau beli second aja.
Kalau boleh, Uli mau pinjem 2,5 juta sama Cece.
Kalau buat makan atau bayar sekolah.
Kamu mah Cece mau minjemin.
Tapi kalau buat bayar motor mah gak ada.
Ini penting, Ce.
Kalau Uli nggak beli motor.
Uli harus denger ya.
Kamu harus bisa kasih pengertian ke Kang Tatang.
Dia itu harus paham.
Kondisi kamu gak bisa.
Kemampuan kamu itu kan ada batasnya, Uli.
Kalau misalnya kamu beliin dia motor.
Yang ada malah kamu kelibet utang.

Nanti kamu yang jadi stres.
Kasih tahu juga ke Kang Tatang.
Jangan ikutin gaya hidup orang lain.
Orang lain mah biarin aja.
Bukan kamu yang harus memahami Kang Tatang.

Tatang yang harus memahami kamu.
Orang kamu yang cari uang kok.
Uli cicil per bulannya.
Cece gak mau melakukan sesuatu yang membuat beban hidup kamu bertambah.
Percaya deh sama Cece.
Kasih tahu Kang Tatang.

Uli pamit ya. Assalamualaikum.